Siapa di luar tuh?
Uyan, saya temennya, Pak.
Karena kamu harus berjuang mengalahkan saya tanpa menteri.
Oh, gitu.
Di angkot pas pulang sekolah.
Ih, bukan dompet.
Udah gak usah nangis.
Anak saya pulang sekolah diangkut, dicopet.
Bukan dompet, HP.
Copet kurang ajar, nggak milih-milih korban.
Dia nggak tahu yang dicopet itu anaknya Akang.
Gak ada tulisan anak muslihat di jidat anak saya.
Terus gimana dong?
Ini bukan soal.
HP.
Saya bisa beliin dia HP baru.
Ini soal harga diri.
ini soal harga diri
Muslihat anaknya dicopet.
Pet.
Sekarang kamu cari HP-nya.

Kan.
Satu atau banyak, siapa pun.
Jangan macem-macem sama muslihat.
Jangan macem-macem sama anak muslihat.
Kamu cari.
Nggak ketemu, saya bot.
Yakin kamu? Jangan, Kang.
Saya sumpah.
Wah, bakal saya cari.

saat memberontak injury
sekarang satu satu
Gak ketinggalan di rumah?
Enggak, tadi waktu berangkat disakuin di belakang.
Mungkin jatuh pas kamu ngeluarin uang buat bayar ongkos angkot, ya enggak?
Enggak. Buat ongkos angkot udah disakuin di saku depan.
Kayaknya kecopetan waktu diangkut.
KTP, SIM, kartu ATM, sama uang 500.000 buat beli buku.
Sumbangan dari teman-teman.
Aku bikin perpustakaan umum di rumah.
Terus buku bukunya dari mana?
Sumbangan dari teman-teman, ada juga yang ngasih uang.
Tapi uangnya aku beliin buku juga.
Banyak yang nyumbang uang.
Banyak, tapi rata-rata yang ngasih uang orang-orangnya pas-pasan juga seperti aku.
Paling mereka.
Kasih uang 50.000 atau 100.000.
Aku mau nyumbang buku, Yan.
Di rumah ada buku bekas pas aku SD, SMP, sama SMA.
Ya lumayan dong buat nambahin koleksi buku perpustakaan kamu.
Nah, kalau kamu mau, kamu ikut aku pulang aja ke rumah.
Habisin, habisin. Aku mau nambah.
Ci, lihat HP, Ci.
Cari yang gimana ya?
Yang murah-murah aja, Ci.
Saya mah orangnya teledor, udah 5 kali HP saya hilang, lupa nggak tahu di mana.
Ada sih yang 300-an.
Tapi biasanya dipakai buat anak sekolahan, kurang cocok buat Akang.
abisnya dua ratus cik
200 sih?
Mau jual HP second.
Dijual berapa?
Cik, berani berapa, Cik?
Cepet ini mah.

enak banget ya
Duduk dulu sebentar ya.
Ada siapa di luar tuh?
Temen Kinanti, Pi.
Saya Bahar, bapaknya Kinanti.
Uyan, saya temennya, Pak.
Sebetulnya nggak terlalu dekat.
Tapi waktu SMA kita sekelas.
Ini buat saya nih.
Kata Amin tadi ada tamu.
Suruh bikin minum dua.
Berarti yang satu buat tamu, satu buat Bapak.
Tamunya Bapak siapa?
Itu mah bukan tamunya bapak.
Tamunya Teh Kinanti.
Terima.
Itu minumnya bukan buat Bapak.
Tapi buat Teh Kinanti.
Kok cuma 50?
Dibagi dua jadinya 50.
Itu mah perkiraan.

bikin hajar bokoh

Anaknya.
Kena.
Anaknya Kang Mus yang kena copet.
Saya disuruh cari.
Kan yang kena copet anaknya Kang Mus.
Masa yang dicari dompet orang lain?
Kalau begitu bukan copet, Kang.
Kalau copet itu kan comot dompet.
Belum ada istilahnya.
Mungkin lebih cocok kalau.
Terserah istilahnya apa.
Pokoknya harus ketemu.
Kata Kang Mus.
Dia masih bisa beliin HP itu.
Tapi ini soal harga diri.
kalau gak mau saya laporin ke kamu
Tadi saya dari sana.